Sebanyak 14.000 dosis bahan baku vaksin CoronaVac dari Sinovac kembali tiba di Indonesia hari ini.
Dengan kedatangan ini, total bahan baku vaksin Sinovac yang telah tiba mencapai 105 juta dosis vaksin.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan,
Dari 105 juta dosis bahan baku ini akan diproses oleh Bio Farma.
Menjadi 85 juta dosis vaksin yang siap pakai pada Agustus mendatang.
Selain itu, akan datang kembali vaksin dari program COVAX dan vaksin AstraZeneca pada bulan Juli.
Serta vaksin Pfizer pada bulan Agustus untuk memenuhi kebutuhan vaksinasi 181,5 juta warga Indonesia hingga akhir tahun ini.
Jumlah vaksin yang masuk ke Indonesia makin lama akan makin banyak.
Ini ada lagi donasi vaksin gratis dari COVAX Gavi.
Kita juga bulan ini akan masuk dari AstraZeneca.
Bulan Agustus nanti akan masuk.
Sehingga jumlah vaksin yang masuk di semester kedua tahun ini akan menjadi semakin banyak.
Dan kita akan mempercepat program vaksinasi di Indonesia.